Kevin, Anissa nggak ada, Kevin, Anissa hilang. Aku sama Mama pengen nyampein sesuatu sama dia. Penting, aku pengen ketemu sama Anissa, tapi dia nggak ada. Evita, Evita. Sama dia. Kamu benar-benar udah sembuh. Tapi di saat aku sembuh, Anissa nggak ada. Aku pengen ketemu sama dia. Aku pengen ketemu sama dia, Kevin. Sepertinya Bu Hera dan Evita sangat sedih kehilangan Anissa. Apa
Kan keadaan Ibu Hera sama Evita sekarang seperti apa? Ya Allah.
Yang harus aku lakukan? Tadinya aku ke sini untuk memberitahu di mana Anissa. Tapi kenapa tiba-tiba aku jadi teringat
Mira? Anissa adalah Mira. Anissa adik aku yang selama ini aku cari-cari. 12 tahun lebih aku cariin dia, Kevin, tapi
Sekarang dia udah nggak ada lagi. Jadi Anissa adalah Mira adik kamu yang hilang? Iya, aku.
tidak ingat sekarang kita lupain aja semua janji kita waktu kecil
Tahu di mana Anissa berada. Anissa pasti senang bisa ketemu dan berkumpul lagi bersama keluarganya. Begitu juga.
Saya ibunya. Anissa di mana? Ya, Mama tenang dulu, Ma. Ibu, kita berdua lagi nyari Anissa. Saya dengar dia tinggal di sini, kan? Memang benar, Anissa pernah minta izin tinggal di sini. Tapi tiba-tiba dia berubah pikiran. Dia minta izin untuk pergi dari sini.
Apa? Anissa pergi dari sini? Kenapa dibiarin, Ibu? Dia itu sendirian, dia nggak punya siapa-siapa. Kalau ada apa-apa gimana? Kok dibiarin pergi sih? Ini gimana? Saya sudah.
Dia. Saya juga melihat kondisinya sedang.
Tidak sehat, tapi dia memaksa saya.
tidak ada yang nayak bisa berjalannya kemudian
Kembaran kamu punya kembaran? Enggak. Dia bilang namanya dia Kevin, bukan Erik.
Erik tahu umurnya tinggal sebentar. Makanya dia pakai nama aku.
Dan dia juga nggak mau menyakiti kamu karena dia udah sayang sama kamu.
Jadi Kevin udah meninggal.
Aku pikir selama ini dia ngelupain persahabatan kita gitu aja.
Maafin aku, Kevin.
Kamu gak usah minta maaf ke aku, Anissa.
Erik emang udah nggak ada.
Tapi sekarang kamu punya aku.
Aku yang akan jagain.
Kamu, aku yang akan lindungin kamu.
Aku udah gak perlu lagi kamu.
Sekarang kan udah terbukti bahwa ternyata.
Teman masa kecil aku itu bukan Kevin kamu.
Jadi kamu gak perlu ngelakuin semua itu.
Sekarang lebih baik aku pergi.
Kenapa nasib mempermainkan aku?
Aku seperti ini.
Padahal selama ini aku kira Kevin adalah pangeran masa kecil aku dulu.
Tapi ternyata pangeran aku udah pergi.